Ke mana barang rampasan kasus korupsi setelah kasusnya inkrah atau sudah memiliki ketetapan hukum?
Jumat siang, barang rampasan KPK di Surabaya, Jawa Timur dihibahkan menjadi aset negara.
Di antaranya menjadi kendaraan operasional hingga menjadi lokasi kantor dinas.
Di antara barang rampasan yang dihibahkan adalah 3 unit kendaraan roda 4 dengan nilai mencapai setengah miliar rupiah.
Dan sebidang tanah senilai 16,5 miliar rupiah.
Barang sitaan dengan total 17 miliar tersebut berasal dari satu perkara kasus korupsi.
Yang telah inkrah dengan terpidana Fuad Amin, mantan Bupati Bangkalan.
Dalam kasus suap jual beli gas alam di Bangkalan, Madura.
Ini setelah ingkrah dulu, ya, dirampas untuk negara.
Sudah barang tentu ini oleh kementerian ya, Kementerian Keuangan.
Kemudian nanti ada yang minta misalnya dalam hal ini BPN ke kita.
Kita bicarakan, kita buatkan surat ya Kementerian Keuangan dan mereka mengiyakan.
Jadi yang memberikan ini sebenarnya bukan kita, karena ini kebetulan sitaan dari KPK, kita hadir di sini.
Yang menyerahkan itu sebenarnya dari pihak Kementerian Keuangan.
Prosedurnya seperti gitu, Mbak.
Tiga mobil sitaan akan menjadi kendaraan operasional.
Kementerian Hukum dan HAM.
Sementara sebidang tanah di Madura akan digunakan untuk perkantoran Badan Pertanahan Nasional.
Ya, kantor ada sekarang tapi kecil sekali.
Kita perlu kantor yang lebih lapang, kemudian KPK ada tanah di situ yang sudah menjadi aset negara.
Daripada kemudian tidak ini diberikan kepada kita.
Memang cukup besar, 18.000 meter, 1,8 hektar.
Itu lebih dari cukup.
Nanti kita akan lihat bagaimana pemanfaatannya.
Pemberian hibah ini sendiri mengacu pada Peraturan Menteri Keuangan Nomor 3 PMK 06 Tahun 2011.
Tentang pengelolaan barang milik negara yang berasal dari rampasan negara dan gratifikasi.
KPK sendiri menyatakan masih memiliki barang sitaan senilai 400 miliar rupiah.
Yang belum dihibahkan maupun dilelang.
Wida Subianto, Surabaya.
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu